Lapangan CNN Indonesia Priscila Dauhan dari Gedung Komisi Pemilihan Umum.
Selamat pagi Cila, bagaimana kondisi di wilayah sekitaran KPU saat ini?
Ya, selamat pagi Aldi. Benar sekali bahwa saat ini kondisi di gedung KPU Pusat.
Jalan Imam Bonjol Jakarta ini masih terbilang kondusif.
Tidak ada pergerakan massa yang terlihat mendekat ke arah gedung KPU.
Namun memang pengamanannya masih sama seperti kemarin.
Sebanyak kurang lebih 2.200 personel gabungan ini berjaga-jaga di gedung KPU sejak pagi tadi.
Saya akan ajak Anda untuk melihat ini ke arah sana, ini terlihat penjagaan yang cukup ketat.
Tapi memang ini memang sudah ada sejak kemarin bahwa personil kepolisian ini sudah berjaga-jaga.
Membawa sejumlah senjata berupa tameng dan juga body protector, tongkat.
Begitu ini mereka sudah.
Bersiaga sejak pagi dan memang pergerakan kepolisian yang baru berjalan ini juga baru terjadi.
Tadi pagi terlihat polisian hanya berjaga duduk saja begitu di sekitar gedung KPU.
Namun ini sudah mulai berjalan menuju ke arah Bundaran Hotel Indonesia.
Dan memang pengamanan ini sesuai dengan SOP begitu.
Empat lapis dari mulai negosiator, juga pengendalian masyarakat.
Atau Dalmas Dalam, Dalmas Lanjut, dan juga ada anggota BRIMOB yang nantinya akan langsung turun dan maju.
Jika memang ada massa yang bergerak dan ada indikasi melakukan kericuhan atau kerusuhan begitu.
Dan juga untuk kegiatan di gedung KPU sendiri.
Tadi Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan kalau KPU tidak libur.
Meskipun memang kami memantau tidak ada.
Kegiatan yang berarti di dalam gedung KPU, artinya meskipun penjagaan ketat dan juga pengamanan berlapis sebanyak dua kali.
Begitu kami masuk ke dalam, ini harus diperiksa segala barang bawaan begitu.
Namun memang di dalam gedung KPU masih ada kegiatan, tahapan pemilu ini masih terus dilakukan.
Dan KPU tidak libur begitu kata Firian tadi.
Kegiatan ini tidak ada yang begitu ramai di dalam maupun di luar gedung KPU.
Tapi kami masih akan terus memantau seperti apa pergerakannya hingga siang hari nanti.
Karena memang informasi adanya pergerakan massa, adanya aksi di depan gedung KPU ini masih beredar.
Masih beredar begitu. Jadi memang nanti kita lihat saja bagaimana siang hari nanti, Aldi.
Pengamanan super ketat ini masih diberlakukan di depan gedung KPU dan sekitarnya.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.